Yang penting badannya udah panas, ototnya udah nggak tegang lagi, itu saya udah mulai lari itu.
Namun pada saat itu dipilih Jenderal Andika Perkasa sebagai Panglima TNI.
Terus hari Minggunya kita.
Karena kalau kita menyampaikan.
Untuk membahas investasi yang aman di tengah ancaman resesi global, telah bergabung bersama kami di Investment Clinic.